Pagi masih menemani Anda, Saudara, bersama saya Fajri Satrio. Jemaah haji kloter pertama embarkasi Jakarta mulai berangkat ke Arab
Kloter pertama jemaah haji akan diberangkatkan pada Minggu hari ini.
Hak-haknya, di antaranya living cost.
Living cost, kemudian dia dapat gelang dan pemeriksaan paspor serta visanya.
Nah, setelah di sini selesai, kemudian jemaah akan dibawa ke.
Penginapan sesuai dengan kamar-kamarnya.
Khusus untuk lansia kita akan terapkan di lantai 1.
Saudara Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas menyebut para jemaah haji siap diberangkatkan.
Dan tidak ada kendala berarti selama persiapan keberangkatan.
Baik dari embarkasi Jakarta maupun Surabaya.
Malam ini saya bersama dengan Pak Duta Besar dan rombongan sama Pak ACR Santili.
Kita tadi melihat bagaimana proses fast track yang diberlakukan di Bandara Jakarta ini.
Tadi kita saksikan sendiri waktunya tidak lebih dari 2 menit, jadi cepat sekali.
Ini sangat membantu proses keimigrasian jamaah haji kita nanti.
Begitu sampai ke Saudi tidak lagi melalui proses imigrasi.
Tapi bisa langsung melaksanakan ibadah di Tanah Suci.
Saya kira ini bagian dari wujud baiknya hubungan antara dua negara.
Kerajaan Saudi Arabia dan Indonesia.
Saya perlu sampaikan saat ini kalau beberapa tahun yang lalu, tahun-tahun yang lalu.
Wabarakatuh.
Fast track seperti ini kita hanya punya satu di Jakarta.
Tapi hari ini kita diberikan keleluasaan oleh pemerintah Kerajaan Saudi Arabia.
Track lagi di Solo dan di embarkasi Surabaya.
Saya kira sebagai perwakilan dari pemerintah.
Saya mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada pemerintah.
Kerajaan Saudi Arabia yang telah memberikan banyak kemudahan kepada para jamaah haji kita.
Mudah-mudahan ini ikhtiar, ikhtiar baik.
Keringanan bagi para calon jamaah haji kita dalam melaksanakan ibadah.
Tinggal selangkah lagi sebelum menuju ke Tanah Suci.
Gelombang pertama keberangkatan jemaah haji hari ini.
Sudah mulai bersiap di beberapa embarkasi di tanah air.
Salah satunya di Asrama Haji Sudiang Embarkasi Makassar, Sulawesi Selatan.
Kloter pertama akan menjalani pemeriksaan kesehatan hingga pembagian paspor.
Para jemaah yang baru saja tiba ini langsung diarahkan ke Aula Arafah.
Untuk diterima panitia pemberangkatan.
Pemandangan serupa juga terlihat begitu pula di Asrama Haji Sukolilo Embarkasi Surabaya.
Usai pemeriksaan kesehatan, pembagian dokumen dan uang saku.
Jemaah calon haji kloter ketiga dan keempat.
Asal Bojonegoro diminta untuk memaksimalkan waktu istirahat sebelum keberangkatan.
Terutama bagi para lansia dan jemaah beresiko tinggi.
Selain persiapan fisik, yang tak kalah menarik dilakukan untuk jemaah haji.
Asal Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah.
Para jemaah sibuk memberikan penanda yang cukup unik.
Mulai dari sendal milik cucunya hingga kain berwarna-warni.
Untuk mengantisipasi agar koper mereka tidak hilang.
Rencananya, jemaah haji gelombang pertama akan berangkat ke Madinah.
Dan beribadah selama 8 hari sebelum diberangkatkan ke Mekah hingga puncak haji.